Gitar merupakan salah satu alat musik yang paling digemari oleh masyarakat.
Salah satunya adalah gitar akustik.
Gitar akustik biasanya memiliki ukuran yang cukup besar karena ada ruang udara untuk menghasilkan bunyi.
Di Bandung ada gitar akustik yang super tipis.
Seperti apa kira-kira bentuk dan juga suaranya? Yuk kita simak liputan.
Sekilas nampak tidak ada yang berbeda dengan gitar ini dengan gitar akustik biasa.
Namun jika dilihat dari samping, tampak bahwa gitar ini terlihat sangat tipis dan tidak memiliki ruang udara yang biasanya ada pada gitar akustik.
Gitar ini diciptakan oleh pembuat gitar asal Bandung, Raka Sidik.
Raka yang mulai membuat gitar akustik sejak tahun 2001 mengaku pembuatan gitar ini terinspirasi isu perubahan lingkungan yang ramai dibahas beberapa tahun belakang.
Gitar yang bahan baku utamanya terbuat dari batang pohon ini.
Dianggap memberi dampak perubahan lingkungan.
Raka akhirnya mencari ide bagaimana membuat gitar utuh yang ramah lingkungan.
Serta bisa menghasilkan kualitas gitar yang sama dengan gitar biasa.
Dibuat sejak tahun 2016, gitar dengan ketebalan bodi 8 mm ini diklaim mampu menghemat sepertiga bahan baku dibandingkan gitar biasa.
Meskipun tipis dan tidak memiliki ruang udara, gitar ini tetap bisa menghasilkan suara seperti gitar biasa berkat teknologi yang ditanamkan.
Walaupun ini bodinya tipis ya.
8 mm. Tapi ini tuh di dalamnya kita buat bracingnya atau tulang suaranya.
Terus di sela-sela tulangnya itu ada udara kosongnya gitu.
Itu yang memungkinkan jadi si body top dengan si body backnya itu dia bisa vibrasi dengan maksimal seperti gitar akustik pada umumnya.
Essential Guitar telah dipakai oleh beberapa musisi Indonesia.
Seperti Ari Ardiansyah, gitaris band indie asal Bandung, Disconnected.
Ari menilai gitar tipis ini memiliki karakter suara yang hampir sama dengan gitar akustik biasa.
Kalau maininnya kayaknya bisa dibilang sama lah dengan gitar akustik biasa.
Tapi lebih ringan, terus lebih tipis, lebih fleksibel aja kayaknya, lebih enak dibawa-bawa kayaknya.
Selain di Indonesia, Essential Guitar telah dipasarkan ke berbagai negara seperti Amerika,
Ya, dengan gitar setipis ini dan bobot yang ringan, saya bisa merasakan feel yang sama seperti memainkan gitar konvensional yang besar juga.
Dan bagi Anda yang tertarik untuk menebusnya, Anda bisa membelinya dengan harga mulai dari 3,5 juta rupiah.
Franky Wijaya, Bandung.
Oke, lanjut lagi, Mas.